Rapat Paripurna DPR RI mengesahkan tiga rancangan Undang-Undang Daerah Otonomi Baru atau DOB.
Dengan pengesahan itu, maka ada 3 provinsi baru di Papua.
Yaitu Papua Tengah, Papua Pegunungan, dan Papua Selatan.
Namun Majelis Rakyat Papua menganggap pemekaran ini hanya kemauan Jakarta.
Bukan kemauan orang asli Papua.
Konsultasikanlah kepada para tokoh-tokoh masyarakat di Papua dan Papua Barat.
Tokoh agama, tokoh perempuan, tokoh pemuda, tokoh adat.
Ini perintah keinginan dari Pak Jokowi.
Tapi keinginan itu tidak dilakukan. Ketiga mau melakukan perubahan itu.
Jadi artinya bahwa DOB ini konsekuensi daripada undang-undang perubahan kedua.
Yang terburu-buru dan tanpa ada keterlibatan dari rakyat Papua.
RUU yang baru, 3 RUU ini ya.
Saya pikir ini adalah keinginan Jakarta, bukan keinginan orang asli Papua.